Jadwal Munas nanti di bulan Desember.
Tidak ada munas, kita akan bicara kemenangan pileg dan pilpres.
Jadwal Munas nanti di bulan Desember.
Pak Jokowi dan Partai Golkar memang sudah rapat, Pak.
Jadi karena sudah rapat, sudah beriringan.
Lihat saja iklan-iklan Partai Golkar bersama Pak Jokowi.
Sehingga tentu itu menunjukkan bahwa kedekatan Pak Jokowi.
Dan kenyamanan Pak Jokowi dengan Partai Golkar.
Tapi Bapak sendiri akan mencalonkan kembali sebagai ketum nggak, Pak?
Akan mencalonkan diri kembali di Munas nanti, Pak?
Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV, dan media streaming lainnya.